Dandanin genteng. Apa jadi jatuh? Gimana ngedate-nya? Sukses yuk. Sukses, sukses, Bra. Kali ini gue mau terima kasih sama lu karena berkat trik lu,
Ernita jadi suka sama gue dan dia ngajak ngedate gue lagi.
Lu kenapa, Mil?
Tadi siang Nyak nyariin kamu.
Tapi kamu nggak ada.
Terus aku disuruh.
Habis itu aku jatuh.
Bidadari benerin genteng.
Kasian banget sih lu.
Kaki aku tuh sakit.
Bukan maksud gue buat ngeledekin lu.
Sebenarnya aku nyaman banget sama kamu, yuk.
Tapi sayang aku bidadari.
Bunda, Kamila kangen.
Bunda, Kamila sebenarnya nggak pengen.
Karena aku tahu.
bener bener kita ihis pria
Kenapa perasaan gue beda banget ya sama Kamila?
Kayaknya gue tuh.
Nyaman banget sama dia ketimbang sama Ernita.
Andai aja lo tahu, Mil, perasaan gua ke lo kayak gimana.
Jarang-jarang gue baik. Wah, baju. Bagus-bagus. Makasih ya, Yo. Iya. Itu kan Aryo. Sama siapa tuh dia?
Tumben dia punya temen ganteng banget.
Lu mau duduk-duduk aja, kagak mau turun.
PA lu lama-lama.
Kok kamu main tinggal-tinggal?
Mau ninggalin mau kagak, emang urusan gua.
Kok gue baru lihat ya?
Berapa box yang mesti dianterin?
Tenang aja, cuma 5 box kok.
Nggak usah, biar gue aja yang bawa.
Kayaknya si Ernita mulai suka nih sama gue.
Yuk, gue pengen tanya dong.
Jadi kemarin tuh gue gak sengaja ngeliat lo sama cowok gitu di depan toko.
Itu siapa sih, Yo?
Oh, maksud lu si Kamil, dia teman kecil gua.
Dia ke sini lagi merantau cari kerja.
Lucu juga ya namanya, selucu mukanya.
Gue akan kasih lo apa aja.
Gue akan turutin deh semua permintaan lo yang lo mau.
Asalkan lo bisa deketin gue sama Kamil.
Please banget ya, yuk.
Maksudnya tuh ya kamu tipe cowok tipe gue banget gitu.
Ih gila, lo baik banget ya, baik banget.
Yaudah deh, kalau gitu gue cabut duluan ya.
Lo angkat boxnya sendiri aja ya.
Kok dia jalan sendirian ya?
Kamu Kamil kan temennya Aryo?
Kenalin, aku Ernita.
Aku itu pelanggan tetap kargonya Aryo buat online shopku.
Katanya Aryo, kamu lagi cari kerja ya?
Gimana kalau kamu kerja di tempat aku?
Bisa bantu-bantu aku gitu.
Sebenarnya emang aku lagi cari kerjaan, tapi kerjaan yang pas.
Ah udah, kamu kerja di tempat aku aja.
Ya, please, please kerja di tempat aku aja ya.
Yo, kamu di mana sih, Yo?
Lu ngapain sih ke sini?
Ganggu gua aja lu.
Kamu kenapa gak mau pulang?
Aku cuma pengen ngasih tau kamu soal Armita.
Gue liat sendiri, lo bisa sama Ernita.

Nusuk kamu dari belakang.
Yo, aku sama sekali gak ada niat kayak gitu, yo.
Aku cuma pengen ngasih tahu kamu kalau dia bukan cewek yang baik-baik.
Dia gak pantas buat kamu.
Lu sebenarnya seneng kan kalau dia ngejar-ngejar lu, kalau dia suka sama lu.
Karena lu jauh lebih ganteng daripada gua.
Yo, aku kan cewek, yo. Aku gak suka sama dia, Aryo.
Buat dia, lu cowok paling ganteng.
Dan lu tuh tipe dia banget.
Jadi dia ngasih gue kerjaan karena itu?
Mulai sekarang, lu gak usah tinggal di tempat gua lagi.
Gue gak butuh bidadari dan gue gak butuh bantuan lo.
Percuma kalau lu nusuk gua dari belakang, ngerti lu?
Dengerin penjelasanku dulu. Aryo!